Menyambut tahun 2023, banyak prediksi dari berbagai pihak yang mengatakan bahwa tahun ini akan suram.
Namun bagaimana sebenarnya harapan masyarakat terhadap tahun baru ini?
Saya ingin lebih semangat lagi sih, karena kan kalau tahun kemarin itu rasanya kayak fase bertahan gitu.
Dan sekarang ini 2023 kan udah pasca pandemi, rasanya ini sebagai fase menyerang gitu.
Untuk pemimpin di 2024, rasanya saya nggak muluk-muluk, tapi satu kuncinya menurut saya itu rasional.
Harapannya untuk di jalan order juga tambah banyak.
Dan untuk jalan-jalan yang seperti dulu, tahun-tahun 2000-an, penumpang masih banyak yang awe-awe.
Sekarang sama sekali nggak ada.
Ya, semoga di tahun ini untuk pendapat.
Pendapatan kita bisa lebih baik lah.
Untuk presidennya lebih baik yang memperhatikan rakyat kecil.
Jadi untuk kebutuhan masyarakat bisa terpenuhi.
Semoga pedagang kaki lima semakin sukses, semakin maju, dagangannya laris semua.
Semoga presiden yang akan datang pro rakyat, melindungi rakyat.
Semoga Indonesia jauh lebih maju dari tahun-tahun kemarin.
Untuk presiden di tahun 2000.
2024 nanti, yang saya harapkan ini presiden yang benar-benar amanah.
Faham dengan kondisi masyarakat kita.